Kepala Sekretariat Presiden Heru Budi Hartono meresmikan stasiun pengisian kendaraan listrik umum atau SPKLU di Istana Kepresidenan Bogor, Jawa Barat.
Heru mengatakan selain di Istana Kepresidenan Bogor, Istana Kepresidenan di IKN juga akan menggunakan mobil listrik.
Hal ini dilakukan untuk mewujudkan target nol emisi karbon.
Kepala Sekretariat Presiden Heru Budi Hartono mengatakan penggunaan kendaraan listrik di Istana Bogor dilakukan secara bertahap.
Untuk mendukung penggunaan dan kegiatan listrik, Sekretariat Presiden dan PLN melakukan kolaborasi dengan membangun stasiun pengisian kendaraan listrik umum atau SPKLU.
Direktur Utama PLN Darmawan Prasodjo mengatakan SPKLU ini digunakan untuk menambah kenyamanan pasokan listrik.
Diharapkan nantinya langkah ini mampu mempercepat target zero.
Selain di Istana Kepresidenan Bogor dan juga Jakarta, SPKLU di Istana Kepresidenan IKN juga akan segera dikerjakan.
Belum, bertahap, kita proses bertahap nanti secara.
Secara terpilah-pilah kita gunakan mobil listrik. Sudah berapa persen, Pak, kira-kira yang beralih ke listrik?
Masih sedikit, tapi nanti bertahap kita coba.
Kan nanti targetnya juga kita tidak di sini, tetapi target nanti di IKN kita semuanya listrik.
Mungkin konsep ke depannya yang kita utamakan di sana.
Kolaborasi antara Istana Kepresidenan dan PLN itu dalam rangka agar terbangun suatu ekosistem di mana transisi ini akan berjalan dengan lancar.
Nah, tentu saja.
Di rumah pemiliknya mobil listrik tersebut.
Karena mobil listrik ini rata-rata sekali ngecharge itu bisa sampai 350 km.
Yang jarak yang bisa ditempuh.
Yang kami dari riset dari PLN hanya sekitar 60 sampai 70 kilo.
Artinya sekali ngecharge di rumah bisa.
Sampai 5 sampai 6 hari.
Sehingga SPKLU itu dibutuhkan hanya dalam kondisi emergency sebenarnya.
Tetapi itu tidak menyurutkan niat kami untuk membawa, memberikan rasa kenyamanan, keamanan.
Maka kami membangun SPKLU dengan sangat agresif. Nah,